Sudah. Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita akan langsung bergabung secara virtual dengan Badan Eksekutif Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Islam Bandung.
Silahkan langsung Fasya dan siapa?
Imam April langsung, yuk. Ya.
Ya, terima kasih Mbak Nana atas kesempatannya.
Bang Adian, Bang Noel, dan Bang Effendi. Ya, Oke.
Sangat seru sekali ya dinamika perpolitikan pada hari ini.
Tadi bicara endorse mengendorse begitu.
Langsung saja saya ke pertanyaannya begitu.
Apakah pernyataan Pak Jokowi yang mengaku akan cawe-cawe di Pilpres 2024 yang ya secara langsung tidak wajar begitu.
Mengingatkan beliau sebagai
Dan kenapa alasannya, Bang?
Dan terus, apakah manuver politik Pak Jokowi ini tersebut, Bang Adian?
Dirasa menguntungkan Partai PDI Perjuangan.
Dan kenapa alasannya begitu pun sebagian kepada Bang Noel.
Apakah manuver politik Pak Jokowi ini dirasa menguntungkan Partai Gerindra?
Karena kan pada dasarnya Pak Prabowo sering mengendorse begitu.
Begitupun ya apa merugikan. Sekian, terima kasih, Bang.
Terima kasih. Pertanyaan bagus sekali ya.
Apakah wajar bahwa Pak Jokowi ini sebagai kepala negara, sebagai kepala pemerintahan
Kemudian menunjukkan tadi kode kode dukungannya terhadap salah satu capres.
Kalau kode kode dukungan sampai hari ini kan Pak Jokowi kan tidak secara jelas, Mbak.
Menjelaskan kode dukungan itu.
Tetapi yang harus dilihat bahwa beliau sebagai kepala negara itu punya tanggung jawab untuk menjaga stabilitas politik.
Beliau sebagai kepala negara dan juga kepala pemerintahan hari ini punya tanggung jawab untuk melanjutkan legacy.
Memastikan bahwa legasi legasinya berlanjut.
Itu yang sebenarnya menjadi kekuatan.
Kalau terkait cawe-cawe, ya untuk mempertahankan legacy ya itu harus dilakukan.
Tetapi sekali lagi bukan dalam kerangka elektoral.
Tetapi dalam kerangka beliau sebagai kepala negara untuk memastikan.
Sekarang kita bersyukur, syukur alhamdulillah nih politik identitas nada-nadanya udah tidak sekencang.
Beliau ingin memastikan bahwa setiap kontestasi dilakukan cawe-cawe, kontestasi itu berlomba tentang penawarkan program-program ke depan.
Beyond untuk mengurus negara ini seperti apa.
Itu yang ingin didorong oleh Bapak Presiden.
Karena ya sekali lagi kalau kita tidak memakai momentum hari ini, momentum seperti ini, ya kapan lagi kita akan punya momentum itu.
Karena paling bahaya itu adalah bonus demografi.
Ini adik-adik ini semua, kalau bonus demografi ini tidak kita urus, lulus dari kuliah.
Malah jadi pengangguran.
Ini yang mau betul betul dipastikan oleh Bapak Presiden melalui calon calon yang selalu mengusung dan mengatakan keberlanjutan dan percepatan untuk Indonesia maju.
Oke, tapi ke depannya apakah sebaiknya presiden itu bersikap netral aja?
Nggak terlalu sering mempertontonkan kebersamaan dengan Pak Prabowo ataupun Mas Ganjar. Loh, kalau
Mempertontonkan kebersamaan ya itu pasti akan terjadi.
Karena bagaimanapun juga Pak Prabowo itu adalah pembantunya.
karena bagaimanapun juga pak ganjar adalah juga gubernur
karena bagaimanapun juga pak ganjar adalah juga gubernur

karena bagaimanapun juga pak ganjar adalah juga gubernur
Membantu beliau di tingkat daerah Jawa Tengah.
Ya bagaimana kalau nggak presiden harus berinteraksi dengan mereka?
Kalau berinteraksi dengan mereka lalu.

Masa presiden nggak mempertimbangkan persepsi publik?
Apalagi di tahun politik seperti ini.
Kita kan juga tidak mungkin, Mbak.
Yang namanya Menteri Pertahanan lalu karena dia mencalonkan lalu Presiden menjauhi juga nggak mungkin.
Karena hanya seorang gubernur ingin mencalonkan menjadi presiden karena atas nama netralitas dijauhkan.
Itu juga tidak mungkin.
Dan itu menjadi tidak rasional menurut saya.
Bahwa kedekatan antara Pak Ganjar dan Pak Prabowo dengan Pak Presiden Jokowi lalu di capture oleh para pengikutnya untuk mengatakan.
Itu mendukung calon saya ataupun itu tidak mendukung calon kalian.
Itu kan tergantung masing-masing persepsi.
Apakah mereka juga percaya bahwa calon-calon ini akan melanjutkan keberlanjutan tentang Pak Presiden Jokowi.
Oke, saya mau ke Bang Adian.
Bang Adian, tadi pertanyaan dari mahasiswa.
Ini merugikan PDI Perjuangan atau tidak berefek sama sekali terhadap elektoral?
Itu tadi tindakan yang dilakukan oleh Pak Jokowi menunjukkan kode-kode kedekatan.
Nggak ada. Jokowi jalan sama Prabowo itu menterinya, terus mau jalan sama siapa?
Dia juga jalan sama menteri-menteri yang lain kok.
Tapi kemudian tidak diputar balikan dengan narasi yang seolah menjadi bentuk dukungan. Tidak.
Jadi nggak merasa dirugikan ya PDI Perjuangan?
Maksudnya gini, ini bukan soal rugi tidak rugi, tapi bagaimana kita menempatkan posisinya.
Dia mantan lawan yang saat ini menjadi pembantu presiden.
Yang kemudian sepertinya sedang berkeinginan menjadi pewaris politiknya.
Kira-kira seperti itulah.
Dalam kapasitas hubungan mereka berdua, ngelarangnya gimana?
Dan itu sudah dia sampaikan tadi kok, sudah dikutip juga oleh CNN.
Ini saya mengundang ini karena.
Sedang acara ini ya, ini begini segala macam.
Dia datang ke pasar karena dia megang food estate yang gagal itu toh.
Nah, kemudian misalnya.
Sebentar dong, lu udah lihat-lihat sana aja.
Bentar dulu dong, belum selesai nih.
Misalnya ke pasar sama food estate agak gak nyambung ini.
Nyambung lah. Emang hasil food estate dijual di mana? Di pasar dong.
Nah, artinya bahwa yang menjadi masalah adalah siapa yang kemudian membangun persepsi.
Yang membuat rakyat kemudian melihat, oh kayaknya begini.
Biarlah rakyat melihat bahwa ini hubungan semata-mata antara presiden dan menterinya.
Sehingga rakyat tidak bingung.
Presiden juga kita bikin enjoy.
Pemilu dan menuju pemilu berjalan dengan baik.
Datang sebentar Presiden sama Prabowo, wah ini menunjukkan kode-kode.
Ini jangan.
Oke, tapi Anda yakin ya bahwa PDI Perjuangan yakin bahwa Pak Jokowi tidak akan mengkhianati pilihan.
Jokowi punya ibu kandung namanya PDI Perjuangan.
Yang memperjuangkan dia menjadi dua kali wali kota, satu kali gubernur, dua kali presiden.
Memperjuangkan anaknya, memperjuangkan menantunya.
Apakah itu bisa kemudian tidak menjadi pertimbangan Jokowi?
jadi tidak akan mengkhianati menurut anda
Kalau Anda akan berkhianat setelah diperlakukan seperti itu luar biasanya.
jadi bisa dikotanya nih
Tidak bisa dong. Itu keistimewaan yang tidak didapatkan oleh banyak orang di republik ini.
Diberikan pada Jokowi kok. Jelas dengan rangkaian cerita itu.
Saya percaya Jokowi setia, tegak, lurus, dan setia hingga akhir dalam keyakinan.
Kode kode untuk membangun persepsi menurut saya itu adalah sesuatu yang wajar.
Itu bukan sesuatu yang haram gitu loh, Mbak.
Bukan soal haram, kasihan rakyat.
Tidak, membangun persepsi itu kan nggak ada masalah.
Karena bagaimanapun membangun persepsi itu adalah kecerdasan kinetik dan kecerdasan bagaimana menarik suara masyarakat.
Tapi kasihan rakyat, kasihan Jokowi.
Seperti yang lu bilang tadi, Jokowi tidak jadi tidak lincah.
Dia jalan ke sana, tiba-tiba muncul ini kode-kodenya.
Orang nyupirin mobilnya Jokowi, orang tidak lihat bahwa itu adalah bagian dari.
atau jangan jangan presiden jokowi menikmati
Bagian dari penugasan sebagai pembantu presiden, tapi ini artinya nanti negara ini akan disupiri.
Apa-apaan sih gitu loh.
Bahwa itu cerdas mengelola narasi itu sehingga menjadi kebingungan buat rakyat.
Tapi tidak baik buat rakyat.
Menikmati loh gayanya Adian menjelaskan ini.
Saya menikmati betul ini.
Ini berarti Gerindra Pak Prabowo mendapatkan keuntungan ya.
Dengan persepsi yang berhasil terbangun tadi, kedekatan-kedekatan momen kebersamaan dengan Pak Jokowi.
Ya, soal keuntungan itu.
Menurut saya logis lah ya, bonus dari sebuah tindakan Pak Prabowo.
Yang sampai detik ini punya konsistensi.
Kedua, saya ingin mengklarifikasi.
Soal Pak Prabowo sebagai pembantu.
Pak Prabowo itu tidak pernah menginginkan namanya menjadi menteri pertahanan.
Beliau diminta oleh Pak Jokowi.
Kedua, soal dukungan ketika Pak Jokowi jadi wali kota dan gubernur.
Kontribusi Partai Gerindra dan Prabowo juga besar.
Jadi artinya apa?
Merujuk apa yang disampaikan Adian.
Apakah dia ingin mengkhianati ibu kandung yang pernah melahirkan dia?
Nah, Pak Prabowo itu bapak kandungnya Pak.
Kalau merujuk itu.
Karena Pak Prabowo punya kontribusi besar.
saat pak jokowi maju sebagai gubernur dki jakarta tahun dua ribu sembilan belas
Selain gubernur, wali kota Solo.
Oke, wali kota Solo dan gubernur DKI.
Oke, nggak apa-apa.
Dia bilang ibu kandung.
Saya bilang Pak Prabowo bapak kandung dari Pak Jokowi.
Oke, jadi tidak akan mengkhianati.
Ini kan antara anak.
Artinya dia menempatkan.
jadi tidak mungkin ada yang mau diadakan
Jadi sekarang dianggap Jokowi itu kader Gerindra gitu loh.
Soal kader ya.
PDI Perjuangan menjadi.
Ibu kandung karena Jokowi kader PDI Perjuangan.
Kalau lu bilang Gerindra bapak kandung.
Berarti Jokowi kader Gerindra gitu?
Ya nggak begitu. Kalau analogimu seperti tadi. Gimana?
Dasarnya persoalan pertimbangan bagaimana?
Ini kita udah habis nih.
Oke, singkat saja Bang Ege.
Sampai ujung nanti kira-kira Pak Jokowi akan berlabuh.
Atau ya tetap begini aja nih?
Kalau masih ada, saya sama dengan Anda.
Perasaannya sama nih.
Tapi nanti di jembatan.
Pada 5 September.
Kan itu Pak Ganjar sudah mulai.
Udah nggak jadi gubernur.
Mudah mudahan lebih banyak jalan.
Untuk membuktikan tadi ya.
Masih ada kesempatan buat jalan.
Untuk hal-hal yang stunting.
Atau kepedulian terhadap rakyat dan lain-lain.
Nah, satu lagi.
Per 31 Juli.
Jika pemilu dilaksanakan hari ini.
Siapa yang Anda pilih?
Per 31 Juli.
Saya masih menduga Pak Jokowi ke arah.
Seperti yang saya duga.
Begitu ya, Mam?
Tapi sampai nanti di ujung.
Apakah akan berlabuh?
Karena itu dimulai kampanye resmi.
Itu baru kita tahu ya.
Apakah akan netral?
Lalu 14 Februari.
Baru kita ketahui.
Metodologi fenomenologi ini yang dibohongi.
Atau teman-teman di sebelah sana.
Itu waktu yang akan menjawab ya Bang Ege ya.
Waktu will tell.
Siapa yang membohongi.
Habis ini kita akan dengarkan sentilan dari teman-teman.
Tetap bersama kami di Political Show.